Di era modern seperti saat ini, apa yang dikerjakan pria juga bisa dilakukan oleh wanita.
Nenek Sademi selama 40 tahun menjadi tukang pandai besi tanpa mengeluh sedikit pun.
Bahkan di usianya yang sudah mencapai 75 tahun, ia tetap bersemangat untuk menghidupi keluarganya.
Berikut kisah Kartini Tangguh untuk menyambut Hari Kartini.
Inilah Sademi, di usianya yang memasuki 75 tahun, ia masih menekuni profesi yang umumnya dikerjakan oleh kaum pria.
Di rumahnya di Desa Giripurno, Kecamatan Lambean, Magetan, setiap hari dia sibuk menjadi pandai besi.
Salah satu alasan Sademi memilih profesi pandai besi daripada pekerjaan di kebun atau bertani.
Sebab dia tidak kuat lagi jika bekerja di bawah terik matahari.
Sudah biasanya, Pak, buat penghasilannya lumayan.
Nenek 15 cucu dan 5 buyut ini pertama kali menjadi pandai besi karena membantu suaminya 40 tahun yang lalu.
Meski kini suaminya sudah meninggal, dia tetap melanjutkan profesinya sebagai pandai besi dibantu salah satu menantu.
Dalam sehari, Sademi mampu membuat sekitar 12 bilah arit dan golok.
Untuk satu buah arit atau celurit dijualnya Rp30.000.
Sedangkan golok untuk memotong hewan dijual antara 90 hingga 100 ribu rupiah.
Sementara Sademi sendiri mendapatkan upah sekitar Rp75.000 hingga Rp100.000 per hari.
Bagi Sedemi, tidak ada alasan untuk bermalas-malasan meski usianya senja.
Selama tenaga masih mampu, tidak peduli dengan apa pun profesinya.
Meskipun sebagai pandai besi, dia tetap rela menjalaninya dengan senang hati.
Yang terpenting bagi Sademi, pekerjaan yang dilakukannya halal.
Inam Tohari, Magelang.